Halo, selamat malam. Stabilitas keamanan dunia terguncang imbas tensi panas yang terjadi.
Pasca tewasnya petinggi militer Iran, Jenderal Qasim Soleimani.
Akibat serangan udara Amerika Serikat, tagar World War Free.
Yang sempat trending menggambarkan jika perang terbuka bukanlah hal yang mustahil.
Lalu apa dampaknya bagi Indonesia selain soal konflik Amerika Iran?
Kami juga akan membahas krisis yang terjadi di perairan Natuna.
Yang telah membuat hubungan Indonesia dan Tiongkok menjadi panas.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Upacara perpisahan dilakukan untuk Jenderal Qasim Soleimani.
Petinggi militer Iran yang tewas karena serangan udara Amerika Serikat.
Serangan terjadi di Bandara Baghdad, Irak pada Jumat pekan yang lalu.
Hari berkabung nasional diberlakukan di Iran selama 3 hari atas kematian Jenderal Soleimani.
Upacara perpisahan untuk Jenderal Pasukan Elit Quds Iran Qasem Soleimani.
Diadakan di Teheran, Iran pada Minggu waktu setempat.
Jenderal Soleimani tewas dalam serangan udara Amerika Serikat di Baghdad, Irak pada Jumat pekan lalu.
Puluhan ribu pelayat datang dan mengiringi keranda jenazah Soleimani. به جرأت می‌توان.
Keranda dibawa melalui dua kota sebagai bagian dari prosesi pemakaman.
kematian soleimani diberlakukan di jumat pekan yang lalu
Soleimani membuat tensi hubungan antara Iran dan Amerika meningkat.
Beberapa saat seusai serangan pada Jumat pekan lalu,
Presiden Amerika Donald Trump menyatakan.
Serangan militernya menyasar target yang tepat, yaitu Jenderal Soleimani.
Trump menuding Soleimani sebagai penebar teror. Soleimani made the death of innocent people his sick passion, contributing to terrorist plots as far away as New Delhi and London. Today we remember and honor the victims of Soleimani's many atrocities, and we take comfort in knowing that his reign
Pemimpin tertinggi Iran, Ayatollah Ali Khamenei, mengumumkan hari berkabung nasional selama 3 hari atas kematian Jenderal Soleimani.
Pemerintah Iran berjanji akan membalas serangan Amerika yang menewaskannya. Sementara itu, Komandan Pasukan Revolusioner Iran Jenderal Amir Ali Haji Zadeh menyatakan menyingkirkan Amerika Serikat sepenuhnya dari wilayah Iran adalah balasan yang sepadan atas pembunuhan Jenderal Qasem Soleimani dalam serangan udara Amerika Serikat Jumat yang lalu. Syahid Soleimani با 4 تا شلیک موشک، زدن یک پایگاه، حتی با کشتن.
هم یعنی اونها ارزش خون این شهید رو ندارن و تنها چیزی که می‌تونه خونبهای این شهید باشه ازاله کامل امریکا از منطقه است و اخراج اونها و شر اونها باید از سر ملت مظلوم منطقه کم بشه انشالله. Ya, dunia internasional tengah dilanda ketegangan pasca peristiwa pembunuhan terhadap Jenderal Qasem Soleimani. Apakah ini hanya akan berimbas?

pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang menewaskan jumat pekan yang tersebut
Pemimpin yang mempunyai visi dan misi yang jelas. Ya, seperti diketahui beliau ini sekarang menghadapi sesuatu yang sangat pelik di dalam politik dalam negeri, yaitu proses impeachment.
Pemakzulan dia di situ, di mana House of Representatives sudah bulat dan kemudian sekarang sudah diserahkan kepada senator, para senator sedang membahas hal itu.
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut

pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut

Yang Presiden Obama sebenarnya mau melakukan, cuma nggak berani dilakukan. Akhirnya saya yang lakukan katanya. Apa yang ada di kepala Trump waktu itu? Ya harus tanya dokter jiwanya kan. Karena itu kalau orang Amerika bilang junk itu isinya tuh. Karena nggak berpola dan sebagian.
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut

pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
Tanpa deklarasi, tanpa otorisasi Kongres, itu adalah kalau istilah jalanannya kurang ajar. Jadi yang ada di kepala Trump tuh advisernya aja nggak tahu, cuman nggak berani ngomong. Partai Republik tuh banyak yang tahu ini tidak benar, tapi nggak ada yang berani ngomong. Sama kalau ada gubernur gubernur kan banyak juga yang Iya.
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
Ini kan berani sekali gitu. Iya, tidak ada yang lebih riskan bagi Trump daripada kehilangan jabatannya. Itu semua testimonial psikolog apa dan sebagainya dari dulu. Dia tuh orang yang obsesinya hanya dengan dirinya dan rating TV-nya. Jadi dia mau aja ribut di
Perang di Iran yang bagi rakyat Iran itu adalah sumber kesedihan dan rakyat di dunia sumber ketegangan. Bagi Trump itu berhasil mengalihkan spotlight, lampu sorot publisitas ke arah.
pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut

pemerintah iran berjanji akan membalas serangan amerika yang tersebut
Walaupun saya melihat banyak kehati-hatian yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Iran ya untuk tidak spontan melakukan deklarasi of war ya. Tetapi mereka juga mempersiapkan diri dengan sungguh-sungguh ya.
Karena mereka mengalami bagaimana Amerika Serikat membukukan aset-aset Iran yang ada di Amerika Serikat, ya, di semua bank yang ada di Amerika Serikat. Jadi Amerika Serikat kalau
Memojokkan itu dengan menggunakan kekuasaannya di wilayah-wilayahnya dia sendiri gitu. Jadi ini akan banyak berpengaruh juga pada ekonomi Iran. Nah, ekonomi Iran sajakah atau bagi juga kawasan regional dan juga
Terutama geopolitik dan geoekonomi juga di dunia.
Karena Iran salah satu penghasil minyak terbesar di dunia.
Tentu saja Iran punya teman-teman, punya proksi-proksi lain yang juga punya.
Peran penting di ekonomi global. Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali. Pak Makarim tadi sudah menjelaskan bahwa sebenarnya.
Politik dan keamanan di Teluk dan juga di dunia gitu. Bisa perang dunia ketiga. Seserius itu menurut Anda? Menurut saya ya. Apa indikasinya? Ya, saya bukan ahli menurut saya. Ya, apa indikasi-indikasi sampai segitu parah? Soalnya perang dunia ketiga.
Gaya sekarang itu bisa dipicu.
Oleh seorang Trump tanpa.
Staffnya yang rasional.
Tanpa ikut suara.
Satu drone lagi aja.
Ke Teheran, ya udah.
Perang Dunia Ketiga.
Tapi mungkin dia nggak segila atau dia bisa segila itu.
Dia bisa segala itu.
Kalau dikasih gambaran bahwa.
Impeachment itu udah susah dilawan.
Karena yang paling penting adalah jabatannya dia gitu.
Dia nggak peduli ya. Oke.
Mas Tauhid, Anda lihatnya gimana secara ekonomi ini?
Hanya urusan Iran dan Amerika biasa aja?
Atau sebenarnya tadi kata Pak Makarim.
Ini kelanjutan atau.
Part 2 dari perang dagang.
AS dan China gitu.
Atau apa yang Anda lihat?
Ya, situasi hari ini memang.
Kita mengalami perlambatan ya.
Lembaga memprediksi bahwa.
Ekonomi dunia semakin turun.
Akibat insiden ini?
Jadi sudah ada gejala itu dalam.
Satu tahun terakhir ini dan.
ada prediksi bahwa dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Amerika akan mengalami.
Gejala resesi yang cukup besar begitu.
Nah, karena itu.
Amerika perlu ada satu.
Ekonomi di negaranya paling tidak.
Mendorong supply maupun demand.
Kaitannya dengan minyak.
Tentu saja kenapa Amerika sangat.
Karena memang dia penyuplai minyak terbesar di dunia.
Itu hampir sekitar 17,94 juta barrel.
Tentu saja ini akan sangat berhasil.
Apabila memang kalau harga minyak itu tidak stabil.
Brent saja sudah 69.
Artinya apa? Bahwa memang.
Kalau harga minyak naik dan mereka sebagai supply yang besar.
Itu akan ada banyak uang yang negara.
Masuk diterima Amerika dan memperbaiki kondisi.
Dan perlu catat.
Bahwa Iran juga adalah.
Negara top 10 daripada.
Produser minyak dunia.
Dia produksinya sekitar 4,46 juta barrel per hari dan.
Kira kalau ini ketegangan ini terus berlanjut, kami khawatir.
Bisa jauh lebih tinggi bahkan.
Bisa melampaui angka 100.
Sebelum tahun 2014. Nah, ini.
Ini berpengaruh terhadap itulah.
Pengaruh terhadap dunia, termasuk saya kira.
Bagi kita. Gitu. Pernah nggak ada presiden?
Yang terbuka itu punya dampak.
Yang cukup signifikan terhadap.
Ekonomi dunia gitu. Ya, saya kira di banyak.
Pastilah Perang Dunia I.
Pasti semua ekonomi akan.
Menurun ya. Tapi kita melihat.
Bahwa Zaman modern inilah. Ya,
Tahun, 30 tahun Saya kira tetap.
Krisis minyak begitu. Ketika banyak.
Negara menahan produksi, harga.
Tinggi, dan itulah yang membuat.
Juga terganggu. Nah, kita juga.
Sempat merasakan oil boom.
Terus turun, akhirnya ekonomi kita melemah.
Nah, yang kami khawatir adalah.
Antara katakanlah insiden ini.
Menimbulkan gejolak yang berkepanjangan.
Maka dampak keekonomian.
Dunia saya kira akan juga semakin.
Memburuk. Nah, ini yang kita perlu.
Antisipasi. Karena kita punya hubungan.
Baik dengan dua negara ini.
Nomor dua negara tujuan.
Saya kira meskipun kecil.
Tapi tidak bisa menafikan.
Hubungan ekonomi yang sudah terjalin.
Dengan baik. Nah, saya melihat.
Bukan hanya soal pembunuhan, tapi juga.
Ekonomi yang jauh lebih luas.
Bahwa saat ini China menguasai.
Ekonomi dunia sementara.
Itu sebuah faktor bahwa memang mereka.
Merasa, katakanlah mereka merasa.
Ancaman dan butuh ada stimulus-stimulus.
Peristiwa yang membuat.
Amerika menjadi besar lagi secara ekonomi.
Kalau kita lihat kan insiden ini.
Berawal dari katanya serangan dulu.
Kan dari Iran.
Aset-aset dan juga.
Warga Amerika Serikat gitu di Irak dan.
Setelah insiden ini, apa yang secara
Politik dan secara keamanan Anda bisa
Bayangkan gitu akan terjadi di Teluk?
Kalau misalnya saja.
Tidak ada usaha.
Untuk self restraint ya dari.
Presiden yang sekarang.
Dia itu harus.
Melaksanakan tindakan balasan.
Jadi oleh karena itu kalau kita perhatikan bagaimana.
Bagaimana statement statement dari negara-negara.
Iran itu selalu mencoba.
Menganukan self restraint tadi.
Karena apa? Karena ada.
Hardliner di Iran itu yang mengendaki.
Udahlah, di sini waktunya.
Bahwa kita itu melakukan serangan.
Karena kita sudah di istilahnya ya.
Sudah dikuyo-kuyo oleh Amerika Serikat.
Sejak perang dulu yang lalu itu.
Ini bentuk kuyo-kuyo yang
Seberapa parah sih Pak dengan
Membunuh jenderalnya di
Telanjang mata di depan.
Mata dunia gitu? Seberapa?
Membekas dan seberapa.
Apa namanya, masuk akal untuk di.
Lawan balik gitu misalnya. Jadi ini kan.
Merupakan suatu langkah ya.
Di dalam masyarakat internasional yang beradab.
Boleh dikatakan tidak menghormati.
Ya, karena di dalam hukum internasional.
Ada serangan ke suatu negara tanpa ada.
Declaration of War itu kan sesuatu.
Hal yang tidak bisa.
Diterima oleh akal sehat ya.
Jadi oleh karena itu memang situasi.
Sudah dibuat oleh Trump.
Sedemikian rupa untuk bisa memicu sesuatu.
Hal yang lebih besar. Nah.
Sekarang masalahnya Iran juga tahu.
Ya, kalau memang ini.
Yang akan dijadikan sebagai suatu.
Pemicu ya, maka dia juga.
Akan mengalami dampak.
Yang besar buat ke.
Yang bisa menjadi suatu hal yang.
Petaka luar biasa buat Iran. Jadi oleh karena
Nah, itu memang sekarang ini waktu-waktu.
Yang kritis buat Iran untuk.
Menimbang-nimbang mana yang lebih berat.
Untuk melakukan balasan.
Atau kita menunggu dulu.
Yang kami dengar dalam proses mediasi.
Yang dilakukan oleh Brussels gitu misalnya ya di parlemen.
Amerika meminta balasan yang.
Proporsional katanya. Jadi
Nggak terlalu keras, tapi boleh nggak kita baca dulu?
Apa sih tanggapan keras dari
Ayatollah Ali Khamenei atas.
Presiden Trump atau serangan Amerika Serikat.
Saya bacakan ya, tapi balas dendam.
Yang keras sedang menunggu para pelanggar.
Yang mengkontaminasi tangan mereka.
Semalam dengan Darahnya dan Para Martir.
Lainnya. Sahid Soleimani adalah
Wajah perlawanan internasional dan semua.
Pecinta perlawanan adalah.
Pembalas darahnya. Next.
Semua teman dan juga musuh harus.
Tahu garis jihad dan perlawanan dengan motivasi.
Berlipat ganda akan terus berlanjut.
Dan kemenangan akhir sedang menunggu mujahidin.
Dari jalan kebahagiaan ini.
Kehilangan komandan tercinta dan tersayang.
Sulit bagi kami, tapi kelanjutan dan upaya.
Dan pencapaian kemenangan akhir akan membuat.
Kehidupan pembunuhan dan penjahat.
Menjadi lebih pahit. Apa yang bisa Anda baca ini?
Ini gertakan saja atau apa yang bisa
Pernyataan pemimpin tertinggi Iran ini.
Dengan level kebijakan yang akan.
Kita lihat dalam beberapa waktu ke depan, Pak.
Kalau saya melihat ya bahwa.
Khamenei ini akan berusaha.
Menunjukkan pada masyarakatnya.
Bahwa it is a big loss.
Jadi kehilangan yang besar.
Jadi dia sudah menunjukkan bahwa.
Dia ini merasakan.
Kehilangan ini harus dibalas.
Tetapi tidak ada.
Indikasi bahwa harus dibalas.
Sekarang gitu loh. Jadi ini.
Hanya merupakan suatu statement.
Yang menunjukkan bahwa sikap.
Bangsa pimpinannya dia itu adalah.
Bagaimana kita mengatasi masalah.
Jadi dia sangat.
Concern, but at the same time.
Itu tidak menunjukkan bahwa dia itu.
Siap untuk melakukan tindakan peperangan.
Oke, oke. Saya mau ke Pak Wimar, tapi sebelumnya.
Saya ingin kembali mendengarkan lagi.
Pernyataan dari Presiden Trump terkait dengan
A depraved butcher who will never again.
Hurt another.
Innocent person.
Forever gone. He was
Attacks.
Against America.
But now we've
Atrocities have been stopped.
For good. They are stopped for good.
Oke, ini bahasa.
Apa yang bisa Anda terjemahkan, We?
Itu yang termasuk salah satu bagian dari.
Junk isinya kepala Trump.
Karena yang dia bilang.
Jenderal Soleimani melakukan pembunuhan.
Berkali-kali itu udah lama, bukan hanya.
Dalam bulan ini. Lalu kenapa drone-nya
Harus dilepas persis pada hari itu.
Beberapa hari sebelum.
Impeachment akan dilanjutkan.
Ya, saya tetap berpendapat bahwa.
Jadwal dalam negerinya.
Trump, bukan jadwal.
Iran sih lagi tenang-tenang.
Kejahatan seperti biasa.
Ya dia orang jahat.
Tapi tidak lebih dari biasa gitu.
Oke, yang Anda baca.
Memang ini Trump hanya untuk melakukan.
Atau melakukan antisipasi.
Atas apa yang terjadi di Amerika?
Dia bilang.
Sendiri bahwa ini dilakukan.
Akan ada operasi besar.
Hanya gejala dan sampai sekarang.
Belum dijelaskan secara spesifik.
Kepada Kongres atau siapa pun.
Ini presiden yang agak.
Mirip nggak apa Pak Wimar dengan
Apa yang pernah dilakukan oleh presiden-presiden Amerika.
Sebelumnya misalnya bus.
Senior ketika perang Teluk.
Misalnya atau Bush Junior ketika.
Afganistan dan Irak ini presidennya.
Agak mirip, ada benang merah nggak?
Cuma alasan-alasan saja sehingga.
Pada serangan Ada perbedaannya.
Jelas, yaitu bahwa Presiden.
Yang dulu tidak melakukannya.
Sebagai one man show. Kalau main bola.
Itu main kombinasi, bukan satu.
Orang gocek semua orang sampai.
Temannya sendiri bingung gitu.
Junior tentu ada penipuan soal.
Waktu Bush senior.
Yang lebih kecil. Tapi.
Tidak ada mereka main solo.
Tapi kata New York Times.
Setiap briefing tuh ada lima.
Dan enam alternatif yang diajukan.
Yang satu biasanya diajukan.
Dengan harapan tidak dipilih.
Ini malah ini yang dipilih.
Itu hebatnya Trump ya. Tapi kalau
Warga masyarakat Amerika Serikat ini.
Kan Pak Makarim dan Pak Wimar.
Tadi bilang bahwa ini sebenarnya tujuannya.
Hanya untuk menaikkan atau menghilangkan atau
Membilas dosa pemakzulan saja. Ini ada.
Informasi, ada materi yang.
Akan saya bacakan para demonstran.
Berkumpul di seluruh negara bagian.
Amerika Serikat untuk mengutuk serangan udara.
Oleh pemerintah Trump di Baghdad.
Yang menewaskan Qasem Soleimani. Lebih dari
Aksi protes diselenggarakan.
Salah satunya di Boston.
Aksi ini diselenggarakan oleh.
Act now untuk menghentikan.
Perang dan mengakhiri rasisme.
Bersama dengan kelompok lain.
Para demonstran meneriakan slogan.
Jangan berperang dengan Iran.
Koordinator aksi mengatakan demonstrasi dilakukan di demonstrasi.
Dilakukan di sekitar
tujuh puluh kota di amerika
Guna mengecam pembunuhan Jenderal.
Soleimani pada Jumat di Baghdad.
Atas perintah Presiden Trump. Serangan ini.
Kekhawatiran eskalasi besar.
Di wilayah Timur Tengah.
Ini risiko untuk Trump sebetulnya bahwa.
Kalaupun dia itu seperti di atas.
Overplaying kekuatan.
Dia lama-lama bisa.
Ada kick balik juga. Ya kalau demonstran.
Ini sih memang orang yang.
Nggak senang sama dia, tapi satu saat.
Bisa juga modalnya.
Itu habis. Nanti orang.
Panjanglah ceritanya.
Pokoknya yang bilang pikir-pikir.
Trump tuh ngapain masa kita di seluruh.
Masyarakat Amerika kalau Anda lihat.
Dari pemberitaan, dari analisa.
Anda untuk kan ini kan herois sekali.
Koboi, ada musuh negara.
Yang kita habisi.
Iya, kalau lihat film tahun 20-an iya gitu ya.
Kalau sekarang kan.
Masih ada di Amerika, tapi.
Hanya di mungkin di lapisan.
Pendukung Trump ya, lapisan.
Oh enggak, mayoritas.
Di antara orang bodoh gitu ya.
Tapi memang di Amerika banyak orang bodoh.
Seperti halnya di sini juga.
Amerika butuh ini ya, butuh.
Kalau kita bicara mengenai ketegangan.
Perang atau apa pun.
Ini kan justru malah secara
Ini kan akan merugikan gitu. Tapi
Apa yang Anda lihat kenapa?
Trump memilih jalan yang bisa saja kata.
Pak Wimar tadi, ini akan memicu.
Perang besar juga. Apa untungnya?
Buat Amerika menurut Anda? Iya.
Sebuah perang tentu saja membutuhkan.
Anggaran yang besar ya. Dan tentu saja.
Dukungan dari berbagai pihak. Nah.
Dan tentu saja tidak ada perang yang
Gratis karena dia harus dibiayai juga.
Baik dari negara yang melakukan.
Tentara dan sebagainya.
Tapi negara yang akan dikorbankan.
Juga harus membayar. Nah, tentu saja.
Katakanlah seperti Irak yang sekarang.
Harus membayar dan sebagainya.
Banyak yang harus dibutuhkan biaya.
Ini yang menurut saya harus dilihat.
Begitu, bahwa tidak ada yang gratis.
Dalam soal perang ini. Apalagi.
Mulai ini. Yang kedua adalah saya kembali.
Lagi bahwa di tengah merosotnya.
Ekonomi Amerika sekarang yang
Dia butuh sesuatu akan.
Mendongkrak ekonomi dan itu.
Tentunya kalau faktor internal lagi.
tanda kutip tidak baik, dia butuh.
Ngajak perang sama Iran.
Kemarin ngajak perang sama.
Tiongkok gitu. Dampaknya baik nggak buat
Biar panjang ya, kami akan segera.
Sebelum kita akan bicara apa sih dampaknya nih.
Ngapain sih Budi Adiputro dan CNN bicara
Masalah ini apakah punya dampak apa?
Enggak buat Indonesia kayaknya nggak ngaruh-ngaruh.
Amat, ngapain sih buang-buang waktu. Tapi kita akan.
Tarik ke situ supaya kita juga karena ini.
Masalah politik global yang mungkin saja bisa.
Terpapar ke kita. Saya mau tanya.
Apakah ngajak perang dengan negara lain?
Pihak lain yang selama ini dilakukan.
Trump dengan politik ofensifnya dia itu.
Punya dampak bagus nggak sih buat ekonomi Amerika?
Saya kira dalam jangka.
Menengah panjang maupun pendek.
Ya, semua negara yang berperang itu pasti.
Akan merugi ya. Dua-duanya pasti akan.
Baik ekspor maupun impor.
Harga di dalam negeri katakanlah Amerika.
Justru yang biasanya menikmati harga.
Murah, sekarang harus lebih mahal.
Konsumen harus membayar lebih mahal.
Itu gara-gara perang dagang.
Nah, memang kalau kaitannya dengan.
Iran itu pasti kaitannya dengan.
Minyak, dan itu harga minyak dunia.
Akan cenderung naik dan itu mahal.
Tapi karena mereka sebagai produsen.
Tentu dia akan mendapat gain manfaat.
Yang lebih tinggi. Nah, saya kira.
Memang negara-negara importir yang.
Mendapatkan harga lebih.
Tinggi ini akan merasakan dampak global.
Yang mereka harus membayar lebih mahal. Nah, ini yang.
Banyak merugikan dari sisi itu.
Dan itu Indonesia terpaparnya.
Mungkin akan di situ ya Mas Tauhid. Betul, betul.
Katakanlah kita produksi.
Hanya 780 ribu barrel per hari.
1,4 sampai 1,5 juta.
Jadi itu impor dan memang.
Kita impor sebagian kecil dari Iran.
Tapi paling tidak dengan kenaikan harga.
Sekarang saja itu sudah di luar.
Itu harus diperhitungkan berapa.
Banyak kita harus devisa kita hilang.
Dan beberapa hal kita harus.
Menambah subsidi, katakanlah di.
PLN dan sebagainya. Tentu saja ini satu.
Sebuah dampak ekonomi yang.
Tentu saja perang akan merugikan banyak banyak.
Negara termasuk Kalau memang ketegangan ini.
Antara Iran dan Amerika berlanjut.
Tapi Menteri BUMN Erick Thohir katanya sudah.
Antisipasi nanti kita baca dulu.
Pernyataannya Menteri BUMN.
Apa sih antisipasi apa sih yang mungkin
Kita bisa lakukan nih ya.
Kita baca ya di belakang saya. Memang seperti yang diminta.
Oleh Presiden kita selalu antisipasi.
Di mana perekonomian global merupakan.
Sesuatu yang fluktuatif dan tidak bisa.
Diprediksi. Karena itu kami sudah antisipasi beberapa.
Bulan yang lalu salah satunya adalah bagaimana kita menerapkan.
Nah, ini sebelum ada.
Terjadinya pembunuhan yang berdampak.
Mungkin pada geopolitik dan geoekonomi.
Katanya kita sudah punya bumper.
Ini nih, seberapa ngepek nih, Mas?
Ya, kalau saya lihat ya biodiesel B3.
Konsumsinya buat kebutuhan industri.
Maupun transportasi yang menggunakan bahan bakar.
Banyak sekali kebutuhan.
Kita yang sebenarnya bukan berasal dari.
Terutama untuk transportasi tidak menggunakan.
Saya kira memang ini ada upaya cukup.
Baik, tapi tidak bisa semua implementatif.
Ini berkaitan dengan teknologi mesin.
Kilang kita juga belum.
Banyak berkembang dan sebagainya.
Sehingga membuat ini mungkin sifatnya.
Jangka panjang dan.
Dan ini tidak bisa dalam waktu.
Kita bisa lakukan secara ekonomi gitu ya untuk.
Hal-hal yang karena perang dagang.
Saja kita pasti terdampak.
Kemarin dan mungkin kita kurang baik.
Dalam antisipasi apa yang harus.
Diantisipasi akan potensi.
Ketegangan ini? Ya, kalau kaitannya.
Dengan Iran dan Amerika.
Saya kira memang ini adalah.
Akan terjadi kenaikan.
Harga minyak begitu, udah otomatis.
Mau nggak mau pemerintah harus.
Mengkalkulasi ulang padahal.
Kemarin kita baru saja menurunkan harga.
Minyak begitu, tetapi.
Sekarang bahwa hari ini minyak sudah bergerak.
Naik dan kalau ini terus.
Berlanjut, maka otomatis pemerintah.
Harus menghitung ulang karena realitasnya.
Di biaya-biaya lain.
Transportasi dan sebagainya tidak ikut turun.
Meskipun harga minyak.
Sekarang diturunkan, terutama beberapa jenis.
Minyak. Oke, saya mau ke Pak Wimar ini.
Dampak ekonominya ke kita.
Mungkin di depan mata kalau kata Mas Tauhid.
Pasti kan akan berdampak pada.
Struktur anggaran kita, subsidi kalau.
Apa namanya, kita net importer gitu-gitu kan.
Seberapa punya resiko sih Pak Wimar?
Untuk anggaran kita, untuk
Kondisi ekonomi kita misalnya kalau.
Perang ini akan terjadi atau ketegangan?
Ini akan berlanjut.
Kerawanan pada anggaran kita itu.
Sudah ada dan kita.
Cannot afford untuk ditambah.
Rawan lagi. Ini jelas.
Akan sangat susah. Berarti.
Kita barangkali harus mengisinya.
Dengan menambah ketergantungan.
Pada negara lain.
Yang bisa membantu kelemahan kita, iya.
Makin susah mempertahankan.
Di situ aja makin.
Keluarlah dari program.
Berisiko secara politik nggak?
Bleeding gitu atau punya berdampak.
Pada struktur keuangan kita.
Ketika di zaman era seperti ini.
Presiden Jokowi memilih untuk menaikkan harga minyak.
Sama seperti dulu, kalau itu kan momok sekali.
Kenaikan harga minyak bagi.
Risiko politik itu sebagian besar.
Dari orang yang memang menunggu kesempatan.
Ini ada seseorang yang sedang diam-diam.
Bisa dihantam di situ.
Pak Makarim, ini apa yang dunia bisa lakukan?
Pak, untuk bisa mencegah ketegangan ini?
Tidak berlanjut. Uni Eropa.
Udah mengambil inisiasi untuk.
Mediasi segala macam.
Banyak negara-negara termasuk PBB.
Anda pernah di PBB, seberapa punya
Taji sih PBB untuk bisa.
Menahan atau mencegah.
Ketakutan yang Pak Wimar katakan.
Bisa perang dunia ketiga nih kalau kayak gini, gimana Pak?
Yang terakhir ini kita kan melihat.
Bahwa PBB itu banyak.
Tidak bisa berbuat sesuatu yang konkret.
misalnya kalau kita lihat ya krisis ini
Krisis Syria, lebih dari setengah juta.
Orang meninggal, Pak. Tapi.
Nah, terus kita lihat kasus-kasus.
Rohingya, perpindahan 600 ribu.
Orang langsung keluar dari.
Rekan state ke mana. Itu kan besar sekali.
Gerakan, tapi kan PBB nggak berbuat apa-apa.
Nah, ini menunjukkan ada sesuatu.
Yang ada di Perserikatan.
Bangsa. Nah, ke sesuatunya itu.
Adanya yang namanya.
Ya, satu anggota.
DK dengan anggota DKI yang lain.
Members ya dari lima itu.
Nah, dalam konteks Iran Amerika ini.
Proksi proksinya kan pasti ada.
Ada Rusia, ada Cina misalnya untuk.
Iran. Sebenarnya Amerika punya sekutu di
Eropa Barat. Apa yang akan terjadi nih?
Yang terjadi itu bahwa Persikatan.
Bangsa akan bisa membuat sesuatu.
Yang tegas dengan.
Pengerahan pasukan kalau ada.
Di Dewan Keamanan PBB itu adalah.
9 suara dan.
Lima suara itu harus dari permanen.
Member. Akan mungkin perang.
Nggak, Pak Makarim? Konflik.
Senjata terbuka seperti yang kita bayangkan pada.
Dulu atau perang Teluk misalnya atau.
Perang invasi ke.
Kalau saya melihat ya.
Bahwa peperangan itu merupakan.
Apa yang disebut sebagai pilihan terakhir ya. Karena apa?
Sekarang udah banyak dikembangkan oleh.
Ahli-ahli militer ya, apa yang disebut.
Jadi kalau ada satu.
Peperangan harus pihak-pihak.
Yakin bahwa pihak yang lain itu harus.
Hancur. Ya. Nah, dengan
Demikian maka peristiwa.
Sesudah peperangan itu.
Tidak bisa dibayangkan oleh semua pihak.
Jadi oleh karena itu, karena ini tidak jelas.
Keadaan sesudah perang.
Maka lebih baik itu merupakan pilihan.
Yang paling terakhir dan kita semua.
Termasuk PBB harus punya peran aktif ya.
Dalam mendamaikan ketegangan ini.
Kalau nggak kita bisa runyam semua, tidak hanya.
Iran dan Amerika, tapi kita semua juga bisa.
Ruyam di dunia ini ya. Termasuk.
Kalau kata Pak Makarim adalah.
Trust kepada PBB untuk bisa menegakkan.
Hukum dan memberikan kepercayaan bahwa.
Teritori negara ini juga sudah disepakati.
Sudah di apa namanya?
Sudah diratifikasi, sudah disepakati.
Tidak boleh dilanggar, tidak ada.
Nggak boleh ada yang overclaim kepada wilayah-wilayah.
Negara lain, PBB harus tampil juga di situ.
Termasuk mungkin persoalan Natuna.
Yang baru kita alami beberapa waktu terakhir.
Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali.